Kita ke informasi lain, banjir akibat tingginya curah hujan kembali melanda Provinsi Aceh.
Kali ini menimpa Kabupaten Aceh Jaya. Banjir merendam 29 desa di 5 kecamatan.
Banjir mulai terjadi pada Jumat malam dengan jumlah warga yang terkena dampak mencapai lebih dari 5.000 atau 1.922 kepala keluarga.
Banjir dengan ketinggian air sekitar 20 cm hingga 1 meter ini menyebabkan transportasi terputus.
Video udara yang dirilis Badan Penanggulangan Bencana Aceh atau BPBD memperlihatkan petugas sedang melakukan evakuasi terhadap para korban yang terjebak.
Lima kecamatan yang terendam yaitu Kecamatan Darul Hikmah, Pasiraya, Setia Bakti, Tenom, dan Kecamatan Krueng Sabe hingga Minggu siang.
Air masih menggenangi kecamatan-kecamatan tersebut dengan ketinggian yang terus berkurang.
Sementara para petugas terus disiagakan.
Di lokasi-lokasi yang rawan.
Di Lagen, juga di Tenom, ini sedang air limpahan dari Gempang itu sedang terjadi. Jadi pada musim banjir tahun ini itu diperkirakan sampai terjadi sampai Januari mungkin. Apalagi ini ada sinyalemen akan lewat badai astrologi ke sekitar wilayah Aceh.
Kita juga sudah menerbitkan pengumuman kepada 6 kabupaten yang menjadi fokus kita untuk sekarang ini.
Yaitu Bireuen, Aceh Utara, Kota Langsa, Bener Meriah.
Agar melakukan kesiapsiagaan.